Program tol laut yang diinisiasi Presiden Jokowi diklaim berhasil memangkas disparitas harga barang dari wilayah barat ke timur maupun sebaliknya pada angka 20 hingga 25%.
Dikutip dari Detik Finance, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan adanya program tol laut telah mampu menurunkan harga barang di wilayah timur 20 hingga 25% karena adanya kemudahan dan peningkatan arus pengiriman barang ke wilayah timur.
Kini pemerintah akan berupaya meningkatkan perdagangan barang dari wilayah timur ke barat.
Dalam perjalanannya, program tol laut yang dimulai sejak 2015 hingga tahun 2017 ini memiliki 13 rute.
Rute-rute tersebut menyinggahi sebanyak 41 pelabuhan singgah di Indonesia, di mana 7 rute di antaranya ditugaskan ke Pelni dan 6 lainnya kepada pihak swasta.
Mengenai deregulasi, Kemenhub juga telah memberikan kemudahan berusaha dengan melakukan banyak pemangkasan persyaratan.
Atau perizinan melalui sistem online.